Ya, saudara, ini adalah situasi di Padang, Sumatera Barat terkait dengan rencana kedatangan dari Menhan Prabowo Subianto.
Rencananya nanti akan dilakukan atau akan hadir untuk penyerahan bantuan.
Tadi jurnalis Kompas TV Muhammad Rizky mengatakan ada sejumlah bantuan yang nanti akan diserahkan oleh Prabowo Subianto.
Seperti misalnya selimut, makanan, dan juga sejumlah kebutuhan lain yang tentunya saat ini sangat dibutuhkan oleh korban yang telah dievakuasi.
Sudah ada sejumlah truk yang nanti tentunya akan membantu untuk distribusi bantuan.
Dan di lokasi atau di bandara juga saat ini sudah hadir sejumlah pejabat daerah yang nantinya akan menyambut maupun juga secara simbolik begitu menerima.
Bantuan yang akan diserahkan oleh Menhan Prabowo Subianto.